Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menggelar acara buka puasa bersama keluarga besar partai di kantor DPP Golkar Slipi, Jakarta Barat.
Presiden terpilih Prabowo Subianto turut hadir dalam acara itu sore ini.
Prabowo disambut hangat Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto saat menghadiri acara buka puasa bersama di kantor DPP Golkar Slipi, Jakarta Barat.
Selain Airlangga, acara juga dihadiri Sekjen DPP Partai Golkar Ludwig Paulus, Ketua DPD Golkar Jawa Barat Ace Hasan Syadzily, dan sejumlah pengurus partai lainnya.
Sebelumnya, Prabowo juga hadir dalam buka puasa bersama sehari sebelumnya dengan Presiden Joko Widodo.
Dan diproyeksikan atau diperkirakan Gibran Rakabuming Raka juga akan hadir dalam acara buka puasa bersama DPP Partai Golkar hari ini.
Sementara itu, Saudara, sehari sebelumnya Presiden Joko Widodo mengundang para menteri kabinet berbuka puasa bersama di Istana Negara pada Kamis sore.
Presiden duduk satu meja dengan para menteri koordinator dan Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Anda melihat suasana dalam acara buka puasa bersama Presiden Jokowi dan para menteri kabinet.
Tampak Jokowi duduk satu meja bersama Wapres Ma'ruf Amin, Menko Polhukam Hadi Tjahjanto, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Dalam acara itu, Wakil Presiden Ma'ruf Amin memberikan tausiah.
Jelang Idul Fitri, warga Jakarta dan sekitarnya rela antre panjang untuk menukar uang pecahan baru di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan.